Rekaman video amatir milik pegawai SD Negeri Otista Kota Bogor, Jawa Barat.
Merekam peristiwa runtuhnya atap bangunan dua ruang kelas pada Kamis siang.
Kejadian itu membuat para guru dan karyawan sekolah tersebut panik.
Beruntung tidak ada korban jiwa lantaran sekolah belum memperlakukan kegiatan pembelajaran tatap muka.
Diduga penyebab robohnya atap akibat konstruksi bangunan sudah lapuk termakan usia.
Petugas BPBD dan Dinas Pendidikan Kota Bogor langsung mendatangi lokasi.
Dan mengevakuasi reruntuhan bangunan demi menghindari roboh susulan.
Sementara itu di Karawang, Jawa Barat, tiga atap ruang kelas Sekolah Dasar Negeri Medangasem 1.
Di Dusun Kerajaan Desa Madangasem ambruk pada awal September lalu.
Kondisi atap bangunan sekolah yang sudah lapuk juga menjadi penyebab utama robohnya atap ketiga ruang kelas itu.
Kini yang tersisa tinggal dua ruang kelas yang akan dijadikan tempat pembelajaran tatap muka.
Namun kondisinya juga membahayakan.
Saat ditemui Kamis siang, pihak sekolah akan mendirikan tenda darurat.
Jika pembelajaran tatap muka sudah berjalan.
Jalan.
Dengan kondisi alam, ya setelah jam 4 ya ambruk itu.
Dari sini sampai ujung.
Nah, ini kan tinggal berapa ruang kelas lagi yang tersisa, Pak, untuk pembelajar belajar tatap muka, Pak?
Tersisa tinggal dua ruangan. Tinggal dua.
Sedangkan di Kudus, Jawa Tengah, tiga ruang kelas SD Negeri 1 Terban Kecamatan Jekulo.
Yang roboh pada awal Januari 2021 lalu belum juga diperbaiki.
Meski sudah dilaporkan ke dinas terkait dan dijanjikan akan segera diperbaiki.
Namun sampai saat ini belum ada realisasinya.
Padahal para siswa di sekolah dasar ini sudah menghadapi sekolah tatap muka terbatas.
Akibat rusaknya dua ruang kelas, kegiatan belajar mengajar dibagi menjadi dua.
Para siswa harus bergantian masuk kelas pagi dan siang hari.
Para siswa berharap agar ruang kelas dapat segera diperbaiki.
Tim Liputan CNN Indonesia.